Ngene kok dibanding-bandingke.
Besar kemungkinan Anda sudah melihat penampilan Farel Prayoga.
Bocah asal Banyuwangi, Jawa Timur.
Yang sukses meramaikan upacara 17-an di Istana Merdeka.
Penampilan Farel juga turut disaksikan.
Pencipta lagu Ojo Bandingke, Abah Lala.
Yang menyaksikannya secara daring.
Melihat lagunya dibawakan di Istana Merdeka,
Abah Lala pun tidak kuasa menahan air mata.
Abah Lala yang punya nama asli Agus Purwanto.
Sejatinya bukan nama baru di kancah industri musik tanah air.
Pria 35 tahun asal Boyolali, Jawa Tengah tersebut.
Telah melahirkan sejumlah karya yang meledak di pasaran.
Ditemui usai wawancara di program Rumpi No Secret Trans TV Kamis siang,
Abah Lala mengaku tidak tahu lagunya akan dibawakan.
Pada upacara kemerdekaan Indonesia.
Ia baru tahu saat temannya menghubungi.
Untuk menyampaikan lagunya disiarkan secara langsung.
Abah Lala kemudian menceritakan kisah di balik pembuatan lagu.
Ojo Dibandingke yang diciptakan sekitar 4 bulan yang lalu.
Lagu ini terinspirasi dari kehidupan sahabatnya.
Joko Warsito yang tunangannya pada saat itu.
Kerap dikenalkan orang tuanya kepada pria-pria yang lebih mapan.
Meski bukan penyanyi yang membawakan lagu Ojo Dibandingke.
Pada upacara 17-an, Abah Lala mengaku termotivasi.
Untuk terus menghasilkan karya-karya yang dapat.
Digemari pecinta musik Indonesia.
Bagi Abah Lala, tak masalah jika penyanyi lain.
Meraih kesuksesan dengan membawakan lagu ciptaannya.
Kalau musisi itu perlu yang namanya rasa kegotong royongan.
Kekompakan. Kayak saya juga.
Kan perlu juga.
Seperti ini kan juga berkat bantuan Denny Caknan.
Ndarboy Genk, Mas Wandra, dan teman-teman yang lainnya.
Tanpa ada mereka-mereka yang cover.
Kan menyebarnya juga nggak mungkin luas kan.
Pokoknya kalau ada yang pakai lagu saya.
Itu saya mengucapkan banyak terima kasih.
Abah Lala berharap pemerintah dapat mendukung musisi lagu Jawa.
Agar tidak hanya terkenal di Indonesia,
Tapi juga dikenal di mancanegara.
Arya Dita Utama, Arief Tidiawan, Jakarta.